Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Live.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menertibkan 39 bangunan liar di Kampung Arus Cawang, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Permukiman di Kampung Arus merupakan permukiman di daerah aliran Sungai Ciliwung dan sempat dilanda banjir pada minggu lalu.
Selanjutnya kami ajak Anda untuk bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dari Kampung Arus di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selamat siang Albi. Albi, bagaimana ini rencana Pemprov menertibkan kampung arus, kapan akan mulai ditertibkan?
Dan tadi memang apakah benar sejumlah 39 bangunan yang akan ditertibkan?
Selamat siang Iqbal, saat ini saya berada di kawasan Kampung Arus, Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Tepatnya, di mana lokasi ini rencananya akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta terkait dengan rencana penertiban sejumlah bangunan rumah.
Karena memang kawasan ini nantinya akan dijadikan salah satu proyek normalisasi.
Sekali, karena memang sejak tahun 80 tepatnya hingga saat ini kawasan ini selalu dilanda banjir setiap tahunnya.
Terakhir hari Kamis kemarin, kawasan ini juga dilanda banjir dengan ketinggian hampir 2 meter tingginya.
Dan beberapa cara untuk Pemprov untuk melakukan penertiban adalah melakukan pendekatan dengan warga yang ada di sini.
Ada dua RW, yaitu RW 1 dan juga RW 2 yang rencananya akan terkena penertiban.
Di mana di RW 1 sendiri ada salah satu RT yaitu RT 8.
Di mana di sana ada sekitar 39 rumah yang nantinya akan dilakukan penertiban.
Karena beberapa di antaranya merupakan bangunan tidak bersertifikat.
Sedangkan untuk sejumlah bangunan rumah yang ada di RW 2, yaitu di RT 10, RT 11, dan juga RT 12.
Di mana 15 KK di antaranya memiliki surat tanah dan juga sertifikat rumah.
Sehingga sampai saat ini mereka masih menunggu kepastian dari Pemprov DKI Jakarta terkait dengan ganti rugi ataukah relokasi yang nantinya akan dipilihkan bagi mereka.
Dan Iqbal, jika bisa saya perlihatkan di sini, ini adalah salah satu aktivitas dari rencana untuk melakukan proyek normalisasi kali di sini.
Karena ada salah satu ekskavator yang saat ini sedang melakukan pengerukan untuk dijadikan bronjong ataupun turap-turap sementara untuk mengatasi banjir yang memang sering kali terjadi.
Rencananya memang dalam waktu dekat sekitar bulan April atau Mei, Pemprov DKI Jakarta akan melakukan penertiban dan juga mulai melakukan normalisasi kali di sini.
Karena memang sampai saat ini belum ada kepastian dari pemerintah untuk melakukan pendekatan kepada para warga di sini.
Apakah nantinya warga akan ditawarkan rumah susun yang saat ini kondisinya masih terbatas seperti itu?
Karena beberapa di antaranya ditawarkan untuk pindah ke rumah susun Rawabebek yang ada di Jakarta Timur.
Sedangkan beberapa warga yang memiliki surat tanah ataupun sertifikat memilih untuk didapatkannya ganti rugi yang sesuai dengan harga tanah yang memang saat ini berlaku.
Karena di sini pemerintah hanya berpatokan terhadap NJOP atau nilai jual objek pajak sendiri.
Yang mana oleh warga di sini dianggap masih terlalu murah untuk mereka.
Sehingga belum ada deal ataupun kesepakatan antara pemerintah Provinsi DKI Jakarta dengan warga di sini untuk melakukan kesepakatan untuk ganti rugi itu sendiri.
Karena memang sampai saat ini sejumlah warga tersebut masih berupaya untuk bertahan.
Sampai dengan ada kejelasan ataupun kepastian dari Pemprov DKI Jakarta.
Barulah setelah lahan di sini bebas, baru pemerintah Provinsi DKI Jakarta baru bisa melakukan normalisasi kali.
Di mana idealnya untuk daerah ataupun garis sepadan sungai itu di wilayah DKI Jakarta ada sekitar 15 sampai dengan 30 meter lebarnya.
Tetapi untuk di kawasan Kampung Arus ini membutuhkan lebar sekitar 100 meter.
Karena kawasan ini selalu saja dilanda banjir hingga masuk ke sejumlah pemukiman.
Pemukiman warga yang terdiri dari sejumlah RT dan juga RW ini sendiri.
Nantinya bronjong ataupun turap-turap ini sendiri akan dibangun.
Menyerupai turap-turap yang ada di seberang sana.
Yang sudah masuk ke kawasan Jakarta Selatan, tepatnya di Jalan MT Haryono.
Nantinya akan diberikan sedikit jalan akses bagi kendaraan-kendaraan eskavator.
Untuk nanti setelah turap-turap ini selesai dibangun ataupun normalisasi kali sudah dilakukan,
Kendaraan-kendaraan eskavator tersebut bisa melakukan perawatan dengan cara melakukan pengerukan terhadap sampah-sampah ataupun tanaman liar.
Yang memang ada di
Lokasi sungai sendiri. Begitu, Iqbal.
Albi, seperti kita ketahui bersama bahwa setiap ada penggusuran ataupun penertiban bangunan begitu selalu identik dengan protes ataupun penolakan dari pihak warga.
Lalu apakah ada penolakan dari pihak warga?
Selain dari mereka menunggu NJOP ataupun bayaran yang akan diterima oleh mereka nantinya oleh pemerintah.
Bayaran pengganti begitu maksud saya.
Ya, Iqbal, terkait dengan protes memang sejauh ini masyarakat di sini ataupun warga di sini.
Yang diwakili oleh Ketua RT 11 yang tadi saya temui memang mengatakan pada dasarnya mereka sangat mendukung dengan proyek normalisasi kali yang akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Karena mereka tinggal di sini sudah sejak lama dan mereka juga dari sekitar tahun 70 ataupun 80-an yang lalu mereka sudah dilanda banjir setiap tahunnya.
Jika dikatakan mereka juga sudah merasa kewalahan ataupun kelelahan untuk tinggal di sini.
Tetapi memang mereka tidak memiliki biaya yang cukup sehingga mereka hanya mengharapkan nilai jual objek pajak ataupun pembelian ataupun juga ganti rugi yang diharapkan dari pemerintah.
Bisa lebih menjamin kehidupan mereka ke depannya.
Karena mereka tidak ingin, sebagian besar tidak ingin direlokasi ke rumah susun.
Karena jika mereka nanti direlokasi ke rumah susun yang tepatnya adalah di kawasan Rawabebek, Jakarta Timur.
Ada beberapa hal yang menjadi hambatan ataupun kendala bagi mereka.
Pertama, mereka tidak bisa menjalankan aktivitas jual beli mereka yang memang selalu mereka lakukan di sekitar sini.
Dan yang kedua adalah mereka akan dipungut biaya sewa.
Yang mana mereka tinggal di sini sama sekali tidak membayar sewa karena mereka sudah memiliki sertifikat tanah.
Yang mana itu sudah turun-temurun mereka miliki.
Jadi beberapa hal itulah yang hanya tinggal mereka tunggu dari Pemprov DKI Jakarta.
Yaitu terkait dengan nilai ganti rugi yang disepakati secara bersama dari kedua belah pihak.
Albi, terakhir dari saya.
Bisa dipastikan kapan hal ini akan segera terrealisasi?
Dan apakah dari pihak warga sendiri ada yang sudah siap-siap untuk pindah begitu ke rumah kerabat ataupun ke tempat lain, Albi?
Terkait dengan kesiapan warga, tentunya warga ini sudah merasa siap.
Hanya tinggal ada rencana ataupun kepastian setelah kesepakatan.
Pemprov DKI Jakarta dengan warga selesai, barulah mereka akan melakukan siap-siap.
Pemprov DKI Jakarta sendiri pun menargetkan bahwa sekitar bulan April sampai dengan Mei sejumlah lahan yang sudah menjadi target untuk dilakukan normalisasi kali sini sudah bebas dan sudah selesai.
Dilakukan ganti rugi kepada warga.
Barulah setelah itu di pertengahan tahun 2017 nantinya Pemprov DKI Jakarta baru akan memulai proyek normalisasi Kali Ciliwung yang memang berada di kawasan ini.
Baik, Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia, terima kasih.